Presiden Joko Widodo meninjau lumbung pangan atau food estate di Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah, Kamis siang.
Lumbung pangan ini merupakan proyek mitigasi atas peringatan Lembaga Pangan Dunia atau FAO atas kemungkinan terjadinya krisis pangan dunia.
Dalam pidato sambutannya di Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah, Presiden Joko Widodo menyampaikan selain penanaman padi,
Lahan 10 hektar di Kabupaten Pulang Pisau juga akan disiapkan untuk keramba ikan, penanaman jeruk, bawang merah, kelapa, serta peternakan bebek.
Presiden menyampaikan perlunya teknologi modern untuk menggarap lumbung pangan.
Jika lumbung pangan di Kalimantan Tengah dinilai berhasil, pemerintah akan menggarap lumbung pangan di provinsi berikutnya.
Pada pidato APBN Agustus lalu, Presiden menyampaikan lumbung pangan akan dikerjakan di dua provinsi, yaitu Kalimantan Tengah dan Sumatera Utara.
Agenda kunjungan kerja Presiden di Kalimantan Tengah akan dilanjutkan dengan pembagian bantuan Presiden atau Banpres produktif untuk usaha kecil dan menengah.
Selanjutnya, kepala negara akan menuju ke Palangkaraya, tepatnya Kabupaten Gunung Mas, untuk meninjau lumbung pangan singkong.
Pemantauan dilakukan dari atas di dalam helikopter.
Khususnya sekarang ada di Kabupaten Pulang Pisau yang kita ingin memastikan.
Pastikan dimulainya food estate untuk yang semuanya nanti di sini 168 ribu akan ditanami padi untuk beras.
Yang di Pulang Pisau untuk tahun 2020, kita ini
Memulainya di 2020.
Di Pulang Pisau akan dikerjakan, akan dikembangkan 10.000 hektar.
Kemudian di Kabupaten Kapuas akan dikerjakan 20.000 hektar.
Sehingga totalnya di Provinsi Kalimantan Tengah untuk tahun 2020 adalah 30.000 hektar.